Ketua Umum PSSI Erick Thohir menanggapi tuntutan terkait penyelesaian kasus tragedi Kanjuruhan.
Oleh salah satu anggota keluarga korban tragedi yang merenggut 135 nyawa tersebut.
Erick membantah tidak ada upaya Ketua Umum PSSI dalam proses penyelesaian tragedi Kanjuruhan.
Ia menjelaskan justru langkah-langkah perbaikan yang sedang diusahakan PSSI.
Merupakan salah satu bagian dari proses penanggulangan tragedi Kanjuruhan.
Sementara proses hukum terkait kasus tersebut, ia menyerahkannya kepada pihak yang berwajib.
Perbaikan perwasitan, sistem daripada keamanan, ya itu karena peristiwa Kanjuruhan gitu.
Sistem kesepakatan pihak pemerintah, kepolisian, dan liga adanya kalender selama satu tahun izinnya keluar itu juga karena itu semua.
Tapi tidak terobati saya yakin.
Kita sebagai individu.
Kita tidak perlu membohongi diri kita. Gitu.
Tetapi yang saya pastikan, saya peduli.
PSSI hadir, pemerintah hadir.